Saja kamu tidak pernah berjasa padaku. Pasti aku sudah membinasakanmu, Keruksuk.
Oh, ini sungguh sulit dipercaya. Bahkan Mak Lampir yang kuanggap jadi
Kejadian sama halnya mengatakan seperti itu. Apa? Iya, Lampir. Dia tidak membunuhku. Bagus, Tuan. Bagus, Nyai. Kalian memenuhi panggilanku.
Kesetiaan kalian sungguh teruji.
Kalian sama sekali tidak terpengaruh pada orang yang sudah menyerupai diriku.
Kalian pasti tahu mana Mak Lampir yang asli dan mana Mak Lampir yang palsu.
Oh.
Ah!
Hentikan! Kenapa kalian menyerangku?
Aku ini abdi setia kalian.
Rupanya kalian dalam pengaruh Mak Lampir jadi-jadian itu.
Aku adalah abdi setia kalian.
Yang akan melindungi kalian dari segenap mara bahaya.
Aku terpaksa.
Sadarkan kalian berdua.
Dasar pengecut!
Aku pasti akan bisa menangkap dan membinasakanmu.
Atau urat lehermu akan putus.
Jangan bunuh saya. Saya masih mau hidup.
Katakan, di mana Badio?
Dia tidak ada di sini.
Sekarang dia di mana?
Di Istana Lembah Hantu.
Antar aku ke sana.
Kalau kamu tidak mau mengantarku.
Aku yang akan menghabisimu.
Cepat keluar, Kerusuk!
Ada apa, Lampir?
Segera kumpulkan para siluman.
Suruh menghadap padaku.
Aku ingin sekali segera menghabiskan Mak Lampir jadi-jadian itu.
Yang sudah berani sekali menyerupai aku.
Aku tidak mau terlibat dalam masalah di antara kalian.
Karena aku sulit membedakan mana Mak Lampir asli.
Dan mana yang palsu.
Kalian sulit dibedakan.
Lebih baik kalian selesaikan sendiri tanpa melibatkan aku.
Berani sekali kamu menentang perintahku.
Ampun, vampir. Ampun.
Ampun, Mak, jangan bunuh aku.
Ampun, Lampir, tolong lepaskan aku.
Kalau saja kamu tidak pernah berjasa padaku.
Pasti aku sudah membinasakanmu, Keruksuk.
Oh, ini sungguh sulit dipercaya.
Bahkan Mak Lampir yang kuanggap jadi-jadian sama halnya mengatakan seperti itu.
Dia tidak membunuhku.
Karena aku dianggap banyak berjasa kepadanya.
Kamu tidak perlu percaya padanya.
Karena akulah sejatinya Mak Lampir.
Aku akan selalu percaya padamu.
Cepat kumpulkan para siluman.
Suruh mereka menghadap semua padaku.
Akan kujalankan perintahmu.
Ke mana aku harus pergi?
Pada siapa aku harus minta bantuan?
Sekarang ini aku jadi tidak tahu.
Jogopati pasti tahu yang mana majikan yang sesungguhnya.
Aku bisa meyakinkan Krungsung dan yang lainnya kalau akulah sejatinya Mak Lampir.
Istana Baginda Badirul sangat jauh sekali.
Dan kita melewati Buto Kala dan Ajak Turangga sangat berbahaya.
Aku tidak peduli.
Tugas kamu hanya mengantarku ke sana.
Aku di tahun bangsa manusia.
Dibawa ke istana Lembah Hantu.
Kamu hanya akan menjadi santapan Ajak Turangga dan Buta Kala.
Tidak ada siapa pun di sana.
Pasti perbuatan Ajak Turangga.
bagaimana dengan itu
Apa ini yang disebut Kalabuta oleh prajurit itu?
Aku tidak menyangka ada makhluk yang seseram ini.
Ini aku Farida.
Raja siluman buaya yang sudah membuat wajahku seperti ini.
Lindungilah Basir ya Allah.
Aku tidak akan menyakitimu, Farida.
Jangan galak-galak, Farida.
Kalau kau galak-galak seperti itu, kau terlihat bertambah cantik, Farida.
Aku telah mempersiapkan pesta yang sangat meriah untukmu.
aku sudah menikah denganmu
Pesta pernikahan kita, Farida.
Aku tidak mau menikah denganmu.
Kamu belum tahu siapa aku.
Aku adalah raja di raja dari bangsaku.
Kau akan aku jadikan permaisuri yang disembah oleh seluruh makhluk bangsaku.
Aku tidak sudi menjadi istrimu.
Aku sudah punya kekasih.
Persetan dengan kekasih.
Kau akan tetap menjadi
Permaisuriku.
Aku
kau akan tetap menjadi permaisuriku
kau akan tetap menjadi permaisuriku